Jadi pertama, konsentrasi kita di Jakarta adalah menyelamatkan seluruh warga yang lingkungan rumahnya, lingkungan tempat tinggalnya itu tergenang dengan air.
Ini sebelum kita bicara tentang air yang datang dari kawasan pegunungan. Kita per jam 4 sore ini ada 19.079 pengungsi yang dikelola di tempat-tempat pengungsian di seluruh Jakarta.
Dari mulai tadi malam, ketika air mulai meningkat, seluruh jajaran sudah bekerja.
Untuk memastikan bahwa semua kesiapan ada. Jadi alhamdulillah tempat tinggal sementara, pengungsian, fasilitas kesehatan, obat-obatan, tenaga medis, makanan, minuman, dan semuanya alhamdulillah sudah disiapkan.
Kemudian bagi masyarakat yang mengalami masalah bisa menghubungi kami sejak dari pagi, kita seluruhnya berada di lapangan.
Ada sekitar 120 ribu petugas.
Yang dikerahkan untuk bekerja di semua kawasan yang saat ini mengalami banjir.
Jadi dari kami yang nomor satu adalah saat ini soal penanganan korban dari banjir.
Itu nomor satu.
Keselamatan yang pertama.
Sejauh ini, per sore hari ini, ada 4 yang confirm meninggal.
Dua di Jakarta Timur, satu di Jakarta Pusat, dan satu di Jakarta Selatan.
Mudah-mudahan angkanya tidak bertambah.
Dan kita memastikan seluruh tim medis bekerja di semua kawasan.
Kemudian terkait dengan antisipasi atas hujan atau air kiriman.
Kita mengetahui saat ini bahwa Jakarta sudah tidak lagi hujan.
Tetapi tadi siang sekitar pukul 12 itu.
Titik paling tinggi di Katulampa menunjukkan angka yang cukup mengkhawatirkan.
Kita memprediksi kira-kira pukul 6 sore nanti dan beberapa jam kemudian.
Itu seluruh warga yang tinggal di daerah aliran Sungai Ciliwung khususnya harus bersiaga.
Petugas kita ada di semua kawasan yang punya risiko.
Dan memastikan tempat.
Tempat pengungsian itu semuanya siaga.
Saat ini, alhamdulillah di Katulampa angkanya menunjukkan cukup rendah.
Artinya posisi air yang volumenya besar itu sudah lewat dalam perjalanan ke Jakarta.
Begitu juga dari pintu air di Depok, kita mendapatkan informasi bahwa angkanya cukup tinggi.
Jadi kita antisipasi itu.
Artinya saya menghimbau kepada seluruh masyarakat.
Masyarakat yang berada di wilayah daerah aliran sungai untuk bersiaga dan seluruh jajaran sudah siap untuk membantu.
Kemudian terkait dengan rencana ke depan, nanti kita duduk bersama.
Mengevaluasi seperti tadi disampaikan oleh Kepala BNPB bahwa kita menghadapi situasi ekstrim hujan.
Dari sini kita evaluasi mengapa.
Karena diprediksi bulan Februari adalah waktu dengan periode yang akan curah hujannya sangat tinggi.
Jadi kita harus antisipasi untuk itu, kita akan duduk bersama.
Untuk normalisasi seperti apa? Apakah akan
Mohon maaf Pak Menteri, saya harus berpandangan nih Pak Menteri, karena tadi Bapak menyampaikan.
Jadi selama air dibiarkan dari kawasan selatan.
Masuk ke Jakarta dan tidak ada pengendalian dari selatan.
Maka apa pun yang kita kerjakan di kawasan pesisir, termasuk di Jakarta, tidak akan bisa mengendalikan airnya.
Kita sudah menyaksikan di bulan Maret yang lalu di kawasan Kampung Melayu yang sudah dilakukan normalisasi.
Itu pun mengalami banjir yang cukup ekstrim.
Artinya kuncinya itu ada pada pengendalian air sebelum masuk ke kawasan pesisir.
Kita bersyukur bahwa sedang menyelesaikan dua bendungan.
Dan kalau dua bendungan itu selesai, maka volume air yang masuk ke kawasan pesisir bisa dikendalikan.
Kalau volume air yang masuk kawasan pesisir bisa dikendalikan, insya Allah kita akan terbebas dari banjir.
Tapi selama kita membiarkan air mengalir begitu saja, selebar apa pun sungainya, selebar apa pun sungainya.
Maka volume air itu akan luar biasa. Mengapa?
Karena makin banyak kawasan yang digunakan untuk perumahan.
Sehingga di tempat-tempat itu air pun mengalir ke sungai.
Jadi karena itu kita berharap ada langkah cepat untuk penuntasan pengendalian air sebelum masuk ke kawasan pesisir.
Karena itu menjadi dasar.
Tapi pada fase ini yang penting adalah warga selamat, penanganan cepat.
Lalu nanti kita duduk bersama untuk memastikan bahwa master plan dari penyelesaian masalah banjir ini sinkron.
Semuanya. Titik fokus pengungsian tadi kan dari Pak Bas ada 9 titik, Pak, yang dikira paling parah gitu. Kalau tutup.
Kalau dari Pak Basuki tadi ada 9 titik yang disebutkan untuk paling parah.
Kalau dari tadi tinjauan, kalau Pak Anies sendiri Kalau tadi kita.
Melakukan peninjauan, itu peninjauan observasi.
Kawasan-kawasan yang kita memiliki laporan dari lapangan bahwa airnya tinggi.
Jadi dari mulai kawasan Grogol, kita tadi ke Grogol, kemudian Kebon Jeruk, kita kemudian ke timur, di Bidara Cina, kemudian di Cipinang Melayu, kemudian ke utara sampai Kelapa Gading.
Itu semua kawasan-kawasan yang terendam.
Berarti di situ udah ada titik pengungsian, posko pengungsian yang sudah dibangun.
Jadi.
Mana aja, Pak?
Begini, kalau soal pengungsian, titik pengungsian yang paling banyak itu ada di Jakarta Timur.
Ini jumlah pengungsinya, tapi titik pengungsiannya paling banyak juga.
jumlah pengungsinya di jakarta timur ada sembilan dua ratus empat puluh delapan
Kemudian di Jakarta Selatan itu 5.000.
Tadi kita mengunjungi.
Di sepanjang Kali Grogol dan Pesanggrahan, di situ banyak kawasan-kawasan yang terendam.
Lalu Jakarta Barat 3.553 pengungsi.
Di Jakarta Utara ada 888 dan di Jakarta Pusat ada 310.
Totalnya 19.079 orang pengungsi.
Dan ini ditangani sepenuhnya oleh Pemprov.
Kalau tindak lanjut dari BNPB kan menunggu aturan dari gubernur.
Kalau kita ini tidak, ini alhamdulillah sekarang.
Hujan yang berada di Jakarta sudah berhenti.
Sekarang kita menunggu air surut.
Ada satu hal yang penting, bahwa untuk air bisa surut total.
Itu kita harus memantau ketinggian permukaan air laut.
Karena di beberapa lokasi.
Hilir dari sungai itu bisa lebih rendah sampai 3 meter dibandingkan permukaan air laut.
Nah, per 1 jam yang lalu, permukaan air laut kita itu 187 cm.
Yang aman itu 100.
Jadi sekarang posisinya surut.
Dan apa sih harapannya alir ke muara dengan cepat.
Lalu pintu-pintu air juga dikendalikan.
Dengan begitu harapannya bisa sesegera mungkin air bisa surut di semua kawasan.
Di Jakarta ini ada total sekitar 400 titik banjir.
Ada titik banjir yang kecil.
Tapi ada juga titik banjir yang
masa gua biar rencana ini dapat lama
Tanggap bencana berapa lama sudah ditetapkan?
Sekarang kita masih posisinya siaga semuanya.
Dan ada seperti saya katakan tadi.
Ada 120 ribu petugas yang saat ini bertugas di lapangan.
Ciliwung sungai Kementerian PUPR.
Akan dibebaskan lahannya oleh Pemprov ya, Pak?
Ini kita bicara tentang penanganan.
cukup ya makasih
Terima kasih. Teman-teman wartawan.
satu lagi ya
Ya, silakan Pak Doni.
Perakiraan selama beberapa hari.
Pak Doni.